Halusinasi atau...
Ini berkas-berkas yang harus ditandatangani.
Oh ya, Mr. Wong juga ingin bertemu Bapak.
Suruh tunggu sebentar.
Saya mau tanda tangani surat-surat ini dulu.
Suara apa itu?
Sepertinya suara pohon tumbang.
Saya keluar dulu.
Kamu tunggu di sini saja.
Ada apa, Tuan?
Pohon sebesar itu bisa roboh.
Aduhnya, saya kaget sekali.
Nggak tahu tuh.
Tuan lagi lihat keluar.
Nggak seperti biasanya angin sekencang seperti ini.
Untung saja pohon ini tidak menimpa rumahku.
Jangan dekat-dekat pohon, Tuan.
Halilintar tuh bisa menumbangkan pohon.
Tidak apa-apa.
Sebaiknya kita masuk saja.
Duh, kok pecah? Kenapa ya? Nggak tahu, Mas.
Tiba-tiba lampu ini jatuh sendiri.
Mas, bagaimana keadaan di luar, Mas?
Ada pohon tumbang, saya hampir ketiban.
Tapi Mas gak apa-apa kan?
Saya takut, Mas.
Tuan, benteng ini mau diapain, Tuan?
Diberesin.
Bi, periksa semua jendela pintu sebelum tidur.

Dirusak kuburan ini.
Siapa yang merusak kuburan ini?
Aku terpaksa melapornya kepada Tuan Henry.
Semalam saya nggak bisa tidur.
Saya takut rumah kita roboh.
Seperti pohon itu. Pada
saya takut rumah kita robos
Mas gak ke kantor?
Nanti saya mau lihat mereka kerja dulu.
Iya, Tuan Henry.
Ada hal yang penting yang ingin saya bicarakan.
Tunggu, saya turun.
Ada apa?
Mayatnya tidak ada.
Apa?
apa pak asgur bicarakan benar
Betul, Tuan. Sebaiknya
Tuan datang melihat sendiri.
Sebentar, saya ganti pakaian dulu.
Kuburan ini bisa amblas begini.
Apa mungkin karena tanahnya gembur sehingga bisa amblas?
Tidak mungkin, Tuan.